Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ratusan warga desa Sambong Gede Tuban mengikuti lomba menangkap ikan di sebuah kolam setempat.
Kemeriahan pun terjadi saat peserta dengan tangan kosong berjibaku dengan lumpur menangkap ikan.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Ratusan warga desa Sambong Gede, Kabupaten Tuban langsung masuk ke sebuah kolam desa setempat setelah aba-aba panitia dimulai.
Peserta mulai dari dewasa hingga anak-anak ini larut mengikuti lomba menangkap ikan dengan tangan kosong yang dilepaskan ke dasar kolam.
Keseruan pun terjadi ketika seluruh peserta berjibaku.
Saling beradu cepat menangkap ikan incarannya.
Ada yang hanya berjibaku dengan lumpur, ada juga yang berhasil lalu kehilangan ikan tangkapan.
Meski sulit mendapatkan karena gesitnya ikan-ikan dan keruhnya lumpur, para peserta mengaku senang karena juga menjadi ajang silaturahmi.
Susah, Mas, nangkapnya?
Lumayan Pak, kalau ada yang susah.
Ini dawet berapa?
Lomba menangkap ikan ini sengaja digelar panitia desa untuk mengajak masyarakat mulai gemar mengkonsumsi ikan secara alami.
Setiap peserta dinyatakan berhasil dengan hasil tangkapan tercepat dan berpenampilan unik.
Tujuannya untuk mengenalkan masyarakat tentang budaya menangkap ikan secara alami.
Itu yang saat ini yang menggunakan alat-alat sekarang dibudayakan menggunakan alat seadanya.
Jenisnya nila sama bawal.
Meski berpanas-panasan berjibaku dengan lumpur, lomba tetap berakhir meriah dan akan dijadikan agenda tahunan warga desa Sambung Gede.